Dugaan kebocoran data KPK di kasus korupsi Kementerian ESDM naik ke tingkat penyidikan.
Lantaran temukan peristiwa pidana dalam kasus tersebut.
Hal itu disampaikan Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Karyoto.
Setelah ditemui di Mapolda Metro Jaya pada Selasa pagi.
Naiknya status terhadap penanganan kasus tersebut.
Setelah dilakukannya pemeriksaan awal terhadap sejumlah pihak.
Setelah melakukan gelar perkara, penyidik menemukan adanya unsur pidana.
Dalam kasus tersebut.
Buktinya apa? Bahwa ada informasi yang kita dapatkan.
Yang ternyata informasi itu masih dalam proses penyelidikan di KPK.
Ada di pihak-pihak yang sedang menjadi target-target daripada penyelidikan itu.
Artinya barang yang tadinya rahasia menjadi tidak rahasia.
Ketika sudah dipegang oleh pihak-pihak yang menjadi obyek penyelidikan.
Anggota Dewan Pengawas Albertina Ho mengatakan.
Wakil Ketua KPK Johanis Tanak disebut mengirim pesan kepada
PLH Dirjen Minerba Kementerian Energi Sumber Daya dan Mineral.
Idris Froyo Sihite saat penyidik KPK tengah menggeledah gedung Kementerian ESDM.
Menurut Albertina, ada tiga pesan yang dihapus Johannes.
Johanis mengaku bahwa akun WhatsApp miliknya memiliki pengaturan penghapusan pesan secara otomatis.
Namun, keterangan tersebut bertentangan dengan kondisi.
Pesan yang lain yang tidak terhapus.
Padahal dengan men-setting otomatis pesan terhapus.
Semestinya seluruh percakapan yang ada pasti akan terhapus.
Dan tidak dimungkinkan untuk memilih pesan-pesan tertentu saja yang dihapus.
Dalam pemeriksaan, Dewan Pengawas juga sudah menanyakan.
Kesediaan saudara Yohanes Tanak untuk melakukan ekstrasi terhadap HP-nya.
Dalam rangka memastikan komunikasi pada tanggal
kami juga mencertikan komunikasi pada tanggal dua puluh tujuh maret dua ribu dua puluh tiga yang terhapus tersebut
Namun Saudara Yohanes Tanak menolak.
Sebelumnya Polda Metro Jaya menerima sedikitnya lebih dari 10 laporan.
Terkait dengan dugaan kebocoran dokumen hasil penyelidikan KPK di Kementerian ESDM.
Tim Liputan CNN Indonesia.